Gejolak politik Amerika Serikat kembali memanas saat Kongres Amerika Serikat menetapkan Joe Biden dan Kamala Harris sebagai presiden dan wakil presiden terpilih Amerika Serikat.
Proses penetapan sempat dinodai dengan insiden penyerbuan oleh pendukung Trump yang memaksa masuk ke Capitol Hill untuk membatalkan hasil sidang Kongres.
Kita akan gali lebih mendalam terkait dinamika politik Amerika Serikat saat ini bersama narasumber yang telah terhubung melalui sambungan Zoom, Dino Patti Djalal, Duta Besar Indonesia untuk Amerika Serikat periode 2010 hingga 2000.
Selamat malam, Pak Dino.
Selamat malam Elvira, apa kabar?
Alhamdulillah sehat, semoga kondisi sehat juga bagi Pak Dino.
Mari berbicara mengenai respon awal Pak Dino ketika mengetahui adanya kericuhan yang terjadi di Capitol Hill. Karena ini untuk pertama kalinya terjadi di Amerika Serikat.
Shock, saya kira semua orang shock sekali.
Orang yang mengetahui budaya politik Amerika Serikat, yang mengetahui mengenai rule of law di sana dan bagaimana.
Etika kelembagaan di sana semua sangat shock bahwa hal seperti ini bisa terjadi.
Apalagi Amerika selama ini memposisikan diri sebagai demokrasi kedua terbesar di dunia dan juga sebagai contoh atau model dari demokrasi.
Dan saya kira sekarang ini banyak orang yang sangat concern ya melihat demokrasi di Amerika Serikat menjadi dysfunctional ya, menjadi memalukan.
Dan bahkan pemimpin-pemimpin dunia termasuk sekutu Amerika Serikat sendiri juga mengeluarkan rasa prihatin terhadap apa yang terjadi di Amerika Serikat ini.
Jadi ini suatu hari yang sangat buruk, yang sangat hitam bagi sejarah demokrasi Amerika dan juga sangat memalukan, terutama bagi orang Amerika Serikat sendiri.
Baik, menurut Anda sepenuhnya Presiden Trump bertanggung jawab atas hal ini?
Tentu nanti harus.
Dicari bukti buktinya ya.
Tapi kalau perasaan saya adalah yang jelas dia menghasut orang orang ini dan memberikan berbagai kebohongan dan pernyataan yang keliru, membakar emosi mereka sehingga terjadi aksi ini.
Paling tidak dia menghasut ya, itu sudah jelas.
Tapi apakah dia tahu mengenai rencana spesifik bahwa orang-orang ini akan menyerang?
Capitol Hill itu menurut saya sangat mungkin, walaupun tentu perlu dibuktikan.
Tapi bahwasanya dia setelah itu Presiden Trump itu bicara mengenai para penyerang Capitol Hill ini dengan kata-kata "we love you", itu aja udah nggak benar. Ya.
Seharusnya dia tegas dong mengatakan ini hal yang memalukan, anti demokrasi dan lain sebagainya.
Jadi suatu ucapan yang sangat aneh dari seorang presiden di Amerika Serikat.
Jadi itu semakin meyakinkan saya bahwa dia lebih dari sekedar kaget melihat situasi ini.
I think he knows something at least.
Kalau tidak, mungkin dia juga ikut, bukan ikut ya.
Tapi dia tahu mengenai rencana.
Dan mungkin ada kaitannya. Gitu.
He knows something, mungkin ya memiliki informasi itu.
Tapi seperti Pak Dino sampaikan, harus ada penyelidikan yang lebih mendetail lagi untuk mengaitkan dua hal ini.
Tapi kita melihat bagaimana sejumlah petinggi pejabat Amerika Serikat kemudian mengundurkan diri setelah insiden ini.
Menurut Anda, bagaimana sekarang konflik kebatinan para elit di Amerika Serikat karena mengingat apa yang terjadi hari ini?
Pak Dino mengatakan tadi cukup memalukan.
Kalau saya melihat sekarang dinamikanya sudah berubah.
Karena pertama sudah jelas Biden akan menjadi presiden dan sudah disertifikasi oleh Kongres.
Yang kebetulan juga dipimpin oleh Mike Pence ya, Wakil Presiden Mike Pence.
Mike Pence sendiri juga sudah sangat tegas menyatakan bahwa hasil ini sah.
Dan Presiden Trump juga menyatakan nanti akan ada transisi yang tertib gitu ya.
Tapi yang jelas Presiden.
Trump telah membuktikan dirinya adalah presiden terburuk dalam sejarah Amerika Serikat.
Dia tidak punya etika, dia tidak punya akhlak, dia sangat egois, narsis, dan akan melakukan apa pun untuk mempertahankan kekuasaan.
Dan ini kan kemarin juga terbukti sewaktu rekaman pembicaraannya dengan pejabat pemilu di Georgia.
Dia minta agar tolong dicarikan saya 11.000 suara.
Itu aja sudah salah dan melanggar hukum.
Jadi orang ini memang tidak peduli apa yang dihancurkannya selama dia tetap berkuasa.
Dan amin, alhamdulillah dia kalah dalam pemilu ini.
Kalahnya cukup telak gitu ya.
Dan bukan hanya dia yang kalah presidennya.
Tapi di Kongres pun Demokrat berhasil menguasai Senat dan tetap menguasai House.
Jadi di dua.
Dua level dari parlemen Amerika dikuasai oleh Demokrat dan presidennya juga Demokrat.
Kenapa ini penting bagi Biden?
Karena dengan ini program-program politik dan ekonominya itu bisa dijalankan dengan kans yang lebih tinggi untuk lolos di Senat dan juga di House ya.
Di dua level dari parlemen itu. Gitu.
Jadi ini suatu.
Terakhir ada situasi seperti ini tahun 19.
Tahun lalu.
Karena setelah itu selalu DPR Amerika itu dikuasai oleh salah satu dari dua partai.
Atau oleh Partai Republik.
Jadi ini suatu hal yang saya kira juga positif bagi Biden.
Dan bagi reformasi politik Amerika ke depan.
Pak Dino, saya mengquote apa yang disampaikan oleh Presiden Trump sesaat setelah kericuhan terjadi.
Kemudian harus menimbulkan.
Empat orang korban jiwa dalam insiden ini.
Yang disampaikan Presiden Trump.
Meskipun saya sama sekali tidak setuju dengan hasil pemilu.
Namun akan ada transisi kekuasaan yang tertib pada 20 Januari mendatang.
Masih akan ada hitungan hari.
Apakah kita bisa berharap bahwa tidak ada aksi-aksi politik lain yang dilakukan Trump?
Bagaimana Anda membaca ini?
Saya kira kita akan tetap melihat surprise.
Tanggal 20 Januari ke depan.
Karena Trump ini mungkin dia bilang apa namanya menyesalkan apa yang terjadi.
Tapi dalam hatinya dia bersorak.
Karena dia benar-benar ingin menunjukkan bahwa rakyat Amerika menolak hasil pemilu.
Di mana dia dinyatakan kalah.
Jadi hatinya itu bersorak dalam hati melihat adanya aksi melabrak Kongres hari ini.
Saya sama sekali tidak percaya pada Presiden Trump.
Saya melihat dia orang yang tidak punya hati nurani.
Tidak punya akhlak ya.
Tidak punya integritas.
Dan ini semua terbukti bukan hanya ketika pemilu Amerika berlangsung.
Tapi setelah selesai pemilu dan dia dinyatakan kalah.
Dan segala hal dilakukannya untuk membakar massa dan memutarbalikan hasil pemilu.
Ini terjadi sebelumnya dalam proses pemilu di Amerika Serikat.
Yang selama ini menjadi apa ya, menjadi semacam toladan bagi demokrasi lain.
Banyak catatan disampaikan Pak Dino mengenai sosok Trump.
Tapi kita melihat bagaimana juga masa Trump luar biasa di Amerika Serikat.
Ketika Presiden Trump nanti tidak berkuasa lagi.
Apakah Trump masih bisa dihitung sebagai tokoh yang cukup diperhitungkan dalam dunia politik internasional?
Apakah mungkin arahnya ke sana ada peluangnya, Pak Dino?
Malah saya ingin memprediksi.
Ini saya pernah prediksi 2-3 bulan lalu.
Dan dulu orang bilang nggak mungkin.
Tapi sekarang orang bilang, eh, kamu mungkin benar juga ya.
Saya prediksi mungkin Trump akan mencalonkan dirinya lagi sebagai presiden tahun 2024.
Karena egonya begitu besar.
Sehingga dia akan bertolak belakang dari tradisi Amerika.
Jadi kalau presiden udah kalah setelah satu term.
Ya udah dia lenyap aja.
Tapi dia egonya begitu tinggi.
Menurut saya dia akan maju lagi.
Dan jangan lupa Trump mungkin keluar dari Gedung Putih.
Tapi Trumpisme tetap ada.
Itu sikap yang arogan, ultranasionalis, America First.
Yang tidak toleran terhadap imigran.
Dan juga tidak toleran terhadap Muslim dan lain sebagainya.
Itu akan tetap ada ya.
Dan lain sebagainya.
Karena jangan lupa 74 juta orang ya.
Sekitar segitu yang memilih Donald Trump. Right?
Jadi dia akan tetap ada.
Dan semangat politik Trump akan tetap ada.
Dan ini akan menyusahkan Biden nanti ya.
Tapi bagi Biden sendiri, alhamdulillah dia menguasai Senat ya.
Walaupun tipis sekali.
Dan dia juga menguasai House ya.
DPR yang tingkat bawah gitu.
Jadi mungkin akan ada mobilitas politik yang lebih jernih dalam 4 tahun ke depan.
Akan banyak kejutan dalam dunia politik Amerika Serikat.
Kita melihatnya setidaknya dalam beberapa bulan terakhir ini.
Pak Dino, berbicara mengenai ke depan.
Mari kita geser sedikit Presiden Trump.
Karena presiden baru segera akan dilantik.
Pada tanggal 20 Januari 2021 ini.
Mengingat hubungan baik Amerika dan Indonesia.
Bagaimana kita melihat hubungan kemitraan strategis Indonesia dan Amerika?
Nanti di bawah kepemimpinan Joe Biden?
Saya kira akan lebih baik ya.
Karena Joe Biden adalah seorang presiden yang sangat piawai dalam bidang politik luar negeri.
Tentunya saya melihat mungkin 6 bulan pertama.
Presiden Joe Biden akan sangat sibuk.
Negeri. Ya.
Mungkin lebih dari 6 bulan ya.
Dan apalagi COVID semakin parah di Amerika Serikat.
Masalah distribusi vaksin amburadul.
Target berapa juta orang yang tadinya ditargetkan Trump akhir bulan.
Akhir tahun lalu masih jauh dari harapan.
Dan ekonomi Amerika masuk dalam resesi.
Jadi dia tidak bisa terlalu jauh memperhatikan politik luar negeri.
Dan Asia Tenggara pun juga.
Kita juga mungkin apa namanya harus melihat apakah akan ada perhatian Amerika Serikat di bawah Joe Biden terhadap ASEAN, terhadap Asia Tenggara, dan khususnya terhadap Indonesia ya.
Tapi dengan itu saya melihat karena strategic partnership itu ditandatangani oleh Presiden Obama ya tahun 2010.
Dan Pak Biden jadi wapresnya.
Saya melihat Pak Biden akan.
Presiden Biden akan.
Uh,
Tetap punya komitmen untuk menjaga hubungan bilateral yang baik dengan Indonesia.
Baik, kita harapkan demikian.
Pak Dino, terima kasih malam ini sudah berbagi perspektif bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Selamat malam Pak Dino.